Beralih ke informasi lain, Richard Lee mengunggah video kliniknya dibobol maling.
Pihak kepolisian menyebut peristiwa itu cuma settingan.
Viral di media sosial, klinik kecantikan milik Dr. Richard Lee di Padang, Sumatera Barat dibobol maling.
Peristiwa tersebut diunggah oleh Richard Lee di akun media sosialnya.
Dalam video tersebut, Richard Lee bahkan menjanjikan imbalan 10 juta rupiah.
Bagi netizen yang bisa memberikan informasi tentang pelaku.
Padahal di situ ada CCTV ya. Amat sangat disayangkan banget pencuri zaman sekarang.
Dan aku pengen informasi ke kalian semuanya, bagi kalian semua yang kenal orang ini.
Tolong informasi ke aku, informasi kalian sangat berguna bagi aku.
Dan aku kasih kalian 10 juta bagi yang tahu siapa ini orangnya.
Dan kalau bagi orang yang mencuri tersebut menonton video ini,
Uang yang kamu ambil itu paling cuma kalau ditransaksiin.
Paling cuma 3 juta sampai 5 juta rupiah.
Itu adalah dokumen yang amat sangat penting untuk perizinan Athena Padang.
Maka itu aku minta untuk kamu untuk segera kembalikan dokumen tersebut.
Kalau kamu kembalikan dokumen tersebut, aku nggak akan proses hukum apa pun.
Dan aku akan kasih kamu hadiah 10 juta rupiah.
Setelah video tersebut menjadi heboh.
Pihak kepolisian lantas melakukan penelusuran.
Dan dari hasil interogasi polisi terhadap pelaku perampokan,
Kejadian tersebut ternyata hanyalah rekayasa.
Anggota pada saat itu menaruh kecurigaan.
Dan seketika pada saat itu disampaikan.
Dan hasil dari pendalaman kepada si saudara Kendi.
Yang bersangkutan kemudian menyampaikan bahwa.
Kejadian yang diduga perampokan tersebut tidaklah benar.
Pemeriksaan dari saudara Kendi sendiri.
Adapun Richard Lee membantah peristiwa perampokan di kliniknya adalah rekayasa.
kalau masalah tersebut sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Sementara pihak kepolisian menghimbau masyarakat yang merasa dirugikan dengan berita bohong tersebut.
Rio Johannes, Kompas TV, Padang, Sumatera Barat.